Usia di bawah 5 tahun merupakan masa yang paling penting bagi anak untuk memulai gaya hidup sehat.
Kebiasaan berolahraga dan aktif bergerak akan mengoptimalkan pertumbuhan tulang dan otot anak.
Aktivitas fisik juga baik bagi perkembangan motorik kasar, motorik halus, bahkan kepribadian dan kemampuan berbahasa.
Tetapi menurut dokter spesialis anak, aktivitas harus disesuaikan dengan umur anak.
Untuk kategori olahraganya memang tidak bisa kita samakan semua ya.
Contohnya karena kayak misalnya anak 0 sampai 6 bulan kita itu sebenarnya sudah bisa kita mulai biasakan yang namanya tanda kutip olahraga di sini.
Karena kayak misalnya kita fokuskan gimana caranya anak supaya
Dia bisa berguling, bagaimana caranya supaya dia bisa menggenggam, bagaimana caranya dia supaya bisa meraih barang di depannya.
Gimana caranya dia supaya bisa merangkak, dia bisa tengkurap, lalu dia bisa belajar duduk.
Setelah anak itu berusia 1 tahun, itu kita sudah mulai bisa memperkenalkan aktivitas fisik.
Dua ibu rumah tangga di Jakarta, Nadine dan Helen, mengikutkan anak-anak mereka ke klub bola basket.
Anak-anak berusia antara 3 sampai 5 tahun ini menjadi peserta di program khusus balita.
Di tempat ini, latihan dan permainan basket disesuaikan dengan usia anak.
Basically dia udah aktif, tapi dengan dia masuk ini jadi kayak lebih terarah aktifnya.
Terus juga sosialisasinya juga lebih bagus kan, karena dia ketemu teman-teman seumurannya.
Kayaknya sih lebih memang maksudnya lebih sehat pasti, sama lebih kenceng aja kita ngelihatnya iya.
So semenjak dia masuk Lil Hoopster.
Saya sukanya dia tuh jadi lebih bisa menerima kalau dia kalah atau dia gagal.
Dan dia lebih bisa teamwork karena dari dulu kan pinginnya dia sendiri gitu kan.
Dia mau yang jadi main sendiri. Kalau ini kan ada teamworknya juga.
Selain untuk kemajuan secara fisik, berolahraga juga dapat membantu anak-anak untuk semakin percaya diri.
Mengembangkan karakter dan kepribadian yang positif.
Menurut penelitian ahli kesehatan dari Universitas Illinois Charles Hillman.
Anak-anak yang lebih banyak melakukan aktivitas fisik.
Hal ini membuktikan program olahraga dapat membantu kognisi anak.
Randy Putrama, Warsa, Jakarta.